Dua kali menang dalam kontestasi politik di Jawa Barat.
Dijadikan modal besar bagi PKS untuk kembali memenangkan pesta politik tahun depan.
Namun dengan memasangkan Sudrajat dan Ahmad Saiku.
Mampukah PKS menciptakan hat-trick ketiga kali?
Tarik ulur politik Jawa Barat sudah mulai memanas di awal 2018 ini.
Sejumlah partai politik mulai melakukan pergerakan.
Guna mencari tokoh yang akan diusung partai politiknya.
PKS bersama sejumlah partai koalisi, Gerindra, serta PAN.
Maju lebih awal menentukan tokohnya.
Mereka mengajukan Sudrajat dan Ahmad Syaikhu dalam pesta politik Jawa Barat.
Meskipun kedua pasangan tersebut belum banyak dikenal masyarakat,
Pengamat komunikasi politik Universitas Pendidikan Indonesia meyakini.
PKS memiliki sebuah komunikasi internal yang baik.
Serta tak masalah dengan siapakah calon yang akan diusung.
Komunikasi internal mereka cukup efektif ya.
Banyak kader masih loyal, artinya suara partai, suara pimpinan mereka itu dipegang teguh.
Jadi sebenarnya bagi PKS tidak penting seberapa populer kader yang mereka usung.
Tetapi apa pun perintah komandannya mereka akan ikuti.
Kemenangan dua kali di Jabar membuat PKS optimis dan merasa di atas angin.
Mereka yakin bisa hat-trick atau memenangkan kembali di tahun 2018 ini.
Jaringan-jaringan yang dimiliki di tubuh partai.
Pula lah yang menjadi kekuatan partai tersebut.
Makanya saya optimis sekali karena rencana yang sudah kita tuangkan 5 tahun pertama, 5 tahun kedua.
Ini kan sebagai modal dasarnya.
Jaringan yang kita bangun ketika kita memiliki baru satu jaringan.
Kemudian kita punya dua jaringan dan sekian seribu jaringan.
Tentu ini akan menjadi dasar buat kita untuk menyusun strategi.
Hal tersebut senada dengan apa yang disampaikan oleh Wakil Ketua Pemenangan PKS,
Pengalaman menang serta mencermati geopolitik 2018 menjadi sumber keyakinan partai ini.
Kita sudah punya pengalaman, tetapi tentu kita sangat meyakini bahwa menang itu karena pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan karena kita hebat gitu ya.
Dan oleh karena itu juga kita harus perhatikan bahwa geopolitiknya akan berbeda.
2008, 2013, 2018 ini kan situasi politiknya berbeda.
Jadi kami juga harus mencermati betul.
Peluang mencapai kemenangan berturut-turut.
Ketiga kalinya pada 2018 ini juga terpengaruh satu hal.
Sebagai partai petahana, PKS tak bisa dilepaskan dari penilaian publik.
Jangan lupa PKS adalah partai petahana ya.
Dan di mana-mana pun Partai Panhana itu akan sering menjadi sebuah landscape.
Sebuah kampas yang mudah dicoret-coret, mudah untuk dituangkan segala keluhan, segala kekecewaan.
Jadi menurut saya keberhasilan PKS 5 tahun ke depan.
Atau keberhasilan PKS dan Gerindra dalam Pilgub Jabar 2018.
Ini tidak bisa dilepaskan dari kesan publik terhadap keberhasilan kepemimpinan Ahmad Heryawan.
Pergerakan politik Jabar masih terus dinamis, tidak menutup kemungkinan pula.
Akan ada perubahan-perubahan yang akan terjadi di sejumlah tubuh partai.
Termasuk Partai Keadilan Sejahtera.
Kiki Haryadi, Bandung.
kiki aryadi bandung